Kota Cirebon bukan sekedar kota persinggahan saat sedang mudik dari Jakarta menuju Jawa Tengah atau sebaliknya.
Yang terutama melintasi kawasan pantai utara.
Lebih dari itu, kota yang akrab disebut Kota Udang ini juga menyimpan banyak sekali destinasi wisata menarik dan tentunya kuliner yang beragam.
Ikuti perjalanan Priscila Dauhan berikut ini.
Selama ini ada mitos kalau yang pegang patung ini ada kemungkinan tidak nikah-nikah.

Kota yang terletak di pesisir pantai utara Jawa ini
Menjadi kota yang cukup sibuk ketika musim mudik tiba.
Namun Anda harus mencoba berlibur ke kota Cirebon.
Kota di perbatasan Jawa Barat dan Jawa Tengah ini.
Akan menyajikan keindahan wisata alam dan kuliner yang lezat.
Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 4 jam lamanya dari Jakarta,
Akhirnya saya sampai di Cirebon.
Nah, berhubung udah jam makan siang dan saya udah lapar,
Langsung aja saya mau menyantap salah satu kuliner paling populer di Cirebon.
Kota Cirebon dan empal gentong seperti dua hal yang tak dapat dipisahkan.
Makanan khas Kota Udang ini memiliki cita rasa yang berbeda.
Karena dimasak langsung di gentong.
Saya pun langsung menuju ke salah satu restoran empal gentong di Jalan Tupa.
Ref Cirebon.
Nah, biasanya empal gentong itu berkuah santan dan sangat berwarna kuning.
Nah, seiring berkembangnya zaman, akhirnya dibuatlah resep baru yakni empal asam.
Di mana ini kuahnya ditambah tomat dan juga tadi ada belimbing wuluh.
Yang sangat menambah cita rasa menjadi agak-agak asam namun tetap gurih dan juga menyegarkan.
Campuran daging empuk di dalam kuah gurihnya membuat seakan tak ingin berhenti mengunyahnya.
Jika Anda penyuka jeroan, Anda bisa menambahkannya sedikit ya.
Untuk menambah kenikmatan, Anda dapat menambahkan sambal cabai kering.
Untuk menikmati kelezatan makanan khas Cirebon ini, Anda cukup merogoh kocek sebesar Rp22.000.
Kenikmatan empal gentong ternyata sukses memulihkan lelah perjalanan dari Jakarta. Saatnya saya menuju

Taman Sari Goa Sunyaragi yang didirikan tahun 1703 merupakan salah satu bagian dari Keraton Pakungwati.
Atau cikal bakal Keraton Kasepuhan Cirebon.
Oh iya, nama Sunyaragi sendiri diadaptasi dari bahasa Sanskerta yang terdiri dari kata sunya yang berarti sepi dan ragi yang artinya raga.
Mitos yang cukup terkenal di Sunyaragi adalah soal jodoh.
Konon, mitosnya wanita yang belum mendapatkan pasangan dilarang menyentuh patung yang bernama Perawan Sunti.
Kalau melanggar, wanita tersebut akan sulit mendapat jodoh.
Nah, memang selama ini ada mitos kalau yang pegang patung ini yang belum menikah, masih perawan itu.
Ada kemungkinan tidak nikah-nikah gitu.
Oleh karena itulah banyak pengunjung tidak memegang patung Perawan Sunti ini yang khususnya masih perawan, belum nikah.
Sekarang waktunya mencari yang segar-segar dan adem.
Saya langsung menuju ke Telaga Nilem yang masuk wilayah Taman Nasional Gunung Ciremai.
Telaga Nila menawarkan sensasi liburan yang seru, yakni bermain di telaga alam yang airnya jernih.
Makan udah, wisata sejarah udah.
Nah, sekarang saya mau main di salah satu tempat wisata.
Tepatnya di Desa Pesawahan, di perbatasan antara Kuningan dan juga Cirebon, Jawa Barat.
Yakni di Telaga Nilem.
Nah, ini lihat deh, tuh airnya jernih banget.
Saya mau ganti baju dan mau main air di sana.
Telaga Nilem adalah telaga alam yang airnya berasal dari mata air Pegunungan Ciremai.
Tak heran air di Telaga Nilem sangat jernih sampai-sampai dasar telaga terlihat jelas.
Lokasi yang berada di pegunungan semakin membuat Anda betah berlama-lama di sana.
Untuk masuk ke Telaga Nilem, Anda cukup membayar 15
Ribu rupiah per orang. Wah.
Ini seru banget.
Airnya ternyata dingin.
Tapi ini harus hati-hati ya, karena kedalamannya bisa mencapai 2 meter.
Itulah mengapa saya pakai ban, karena saya takut kalau dalam-dalam.
Dan ini batunya juga licin.
Jadi harus ekstra hati-hati bagi orang tua yang bawa anak supaya diperhatikan.
Tapi seru banget karena ada ikan-ikan kecil tuh, lihat tuh.
Selain tiga rekomendasi destinasi liburan tadi, masih banyak.
tempat wisata menarik dan menarik
Tempat wisata menarik dan kuliner lezat lainnya di Cirebon?
Jadi masukkan Cirebon di list next tripmu ya.
Priscila Dauhan, Cirebon.